Kita ke informasi berikutnya, BNPB menyebut titik panas di sejumlah wilayah di Pulau Kalimantan dan Sumatera semakin bertambah.
BNPB meminta seluruh unsur kepala daerah di wilayah bencana Karhutla untuk ikut serta dalam upaya pencegahan kebakaran.
Kepala BNPB Doni Monardo meminta kepala daerah tingkat kabupaten kota untuk bisa bekerja sama agar pemadaman lebih maksimal. Pakai pengeras suara atau tanpa?
Untuk memadamkan titik api juga dilakukan menggunakan 42 helikopter waterbombing untuk membuat hujan buatan.
Monardo menambahkan perluasan titik panas kian meluas di wilayah Provinsi Riau.
Lahan gambut paling luas yang terbakar di sana mencapai lebih dari 40.000 hektar. Buat apa tuh?
Persen penyebab kebakaran merupakan ulah manusia.
Ya, dan pada kesempatan ini saya juga memberikan sebuah masukan untuk evaluasi.
Kami dari BNPB membanding-bandingkan sejumlah daerah.
Ada beberapa keluhan juga dari unsur TNI Polri di lapangan.
Karena adanya kurang peduli dari sejumlah pejabat di daerah.
Saya tidak menyinggung pejabat apa namanya siapa, tidak mungkin.
Tetapi rata-rata adalah para pejabat atau pemimpin setingkat kabupaten.
Kota di daerah.
Ini adalah keluhan dari para unsur komandan di lapangan.
Bahkan ada juga yang setiap ada undangan rapat tidak pernah hadir.
Padahal kita semua tahu yang saya katakan tadi, penyebab kebakaran ya, ini adalah manusia.